Tiada hari tanpa keputusan ekonomi.
Ekonomi adalah ketika keputusan bisnis bernilai fantastis.
Tapi ekonomi juga soal makin meroketnya harga pangan.
Sehingga masyarakat dengan ekonomi terbesar di Asia Tenggara ini.
Terdesak untuk memprioritaskan mana yang harus mereka beli hari.
Berada di antara banyak opsi memaksa kita memutuskan mana yang akan kita pilih.
Setiap hari, setiap jam, setiap menit, bahkan setiap detik.
Keputusan ekonomi adalah saya.
Keputusan ekonomi adalah Anda.
Karena keputusan ekonomi adalah kita.
Bangsa pemenang adalah bangsa yang solid mengkaji dan merajai ekonomi.
Ekonomi adalah akar peradaban kemenangan.
Saya Hera F. Harin untuk CNN Indonesia.